Ya, setelah kejadian di tiga lokasi di Surabaya kemarin tadi malam.
Ada satu kejadian lagi di Sidoarjo dan pagi hari ini.
Tentu saja juga terjadi lagi bom bunuh diri di Surabaya lagi.
Tindakan pengecut, tindakan yang tidak bermartabat, tindakan yang biadab.
Dan perlu saya tegaskan lagi, kita akan lawan terorisme dan kita akan basmi terorisme sampai ke akar-akarnya.
Saya sampaikan kepada polisi.
Kepada Kapolri untuk tegas, tidak ada kompromi dalam melakukan tindakan-tindakan di lapangan.
Untuk menghentikan aksi-aksi teroris ini.
Yang kedua, saya juga meminta kepada DPR.
Dan kementerian-kementerian yang terkait.
Yang berhubungan dengan revisi Undang-Undang Tindak Pidana Terorisme.
Yang sudah kita ajukan pada bulan Februari 2016 yang lalu, artinya sudah 2 tahun.
Untuk segera diselesaikan.
Secepat-cepatnya dalam masa sidang berikut, yaitu di 18 Mei yang akan datang.
Karena ini merupakan sebuah payung hukum yang penting bagi aparat, bagi Polri.
Untuk bisa menindak tegas dalam pencegahan maupun dalam tindakan. Kalau nantinya di bulan Juni, di akhir masa sidang ini belum segera diselesaikan, saya akan keluarkan perpu. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Baru saja Anda ikuti pernyataan dari
Presiden Joko Widodo terkait dengan teror bom ataupun ledakan yang lagi-lagi terjadi di Surabaya.
Tepatnya di Mapolrestabes Surabaya, di depan Mapolrestabes Surabaya.
Tadi Presiden Joko Widodo memberikan beberapa poin terkait hal ini.
Yang pertama adalah bahwa pihak pemerintah tidak akan mentolerir aksi teror apa pun.
Utamanya mereka sangat menginginkan untuk membasmi sampai ke akar-akarnya.
Meminta pihak kepolisian untuk menindak tegas, tidak ada kompromi untuk kasus ini.
Untuk itu, Presiden Joko Widodo juga mengimbau dan juga mendorong Dewan Perwakilan Rakyat.
Untuk segera melakukan revisi Undang-Undang Tindak Terorisme.
Yang sampai sejauh ini undang-undang tersebut dibahas sudah 2 tahun lamanya.
Dan ini juga menjadi payung hukum yang pasti dalam menindak terorisme.
Kami akan terus perbarui informasi kepada Anda terkait dengan teror bom yang terjadi.
Baru saja di pukul 8.50 waktu Indonesia Barat di Mapolrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Belum ada informasi.
Tambahan, tapi tadi kami juga mendapatkan informasi bahwa memang betul.
Ada anggota polisi yang menjadi korban.
Tapi untuk jumlahnya kami masih terus akan mengkonfirmasi untuk Anda.
Sementara kita jeda, tetap bersama kami.